Saksi awalnya dimulai perubahan untuk Indonesia.
Duet Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Menjadi pasangan capres dan cawapres pertama yang mendaftar ke KPU.
Di depan para pendukungnya, usai mendaftar di KPU,
Bakal calon presiden Koalisi Perubahan Anies Baswedan.
Meminta maaf lantaran telah mengecewakan.
Pihak-pihak yang pesimistis atas pencalonannya sebagai presiden.
Anies meminta maaf mengecewakan mereka.
Yang merasa dirinya akan kandas sebelum bertarung di Pilpres 2024.
Mohon maaf, kami mengecewakan mereka-mereka yang pesimis dan menduga kami tidak bisa menang. Mereka yang mengatakan bahwa kapal ini tidak akan berlayar.
Mereka yang menggaungkan pesimisme bahwa ini tidak akan berangkat.
Mereka yang bahwa ini akan kandas.
Kepada mereka kami sampaikan mohon maaf, kami telah mengecewakan. Ini.
Pendapat yang pesimistis sempat disampaikan founder Cyrus Network Hasan Nasbi.
Hasan mengkalkulasi Anies.
Sulit untuk jadi capres.
Bahkan Hasan berani bertaruh mobil Alphard.
Bila Anies jadi maju sebagai capres di 2024.
Ini hipotesis dari seorang konsultan politik.
Jadi Pak Anies ini bisa maju nggak, Bang? Terima kasih.
Kira-kira, Bang? Ya gitu aja nih pertanyaan.
Kalau mau jadi capres berat.
Dari semua sisi kalkulasi matematikanya susah.
Tapi kalau mau jadi cawapres masih terbuka.
Kalau capres ini taruhan.
Boleh taruhan, boleh.
Taruhan Alphard juga boleh. Ya.
Kamis pagi, pasangan Amin telah menyerahkan berkas pendaftaran ke Komisi Pemilihan Umum.
Didampingi petinggi partai koalisi.
Berkas pendaftaran pasangan tersebut dinyatakan memenuhi syarat.
Melalui akun Twitternya.
Di hari yang sama, Hasan Nasbi memposting foto dirinya.
Bersama dengan pendukung Anies, Suni Tanuwijaya.

Tampak tersenyum di hadapan Alphard putih.
Hasan mengungkapkan telah menyerahkan Alphard itu ke Suni Tanuwijaya.
Pada 12 September lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.